Nah, kita mempunyai ide supaya itu tidak menjadi limbah.
Menjadi sajian lengkap untuk berbuka puasa.
Oke, oke, masih kuat kan perutnya?
Baik, Pak Gun, sudah kami catat banyak sekali.
Baik, tentunya kalau misalnya kita lihat banyak sekali capital inflow yang masuk ke Indonesia.
Tapi kita kalau memperingati Hari Anzac.
Saya di posisi mana pun akan bisa banyak berbuat untuk bangsa dan negara.
Yang bertindak atas nama orang lain.
Yang akan terjun, yang akan mengurus.
Kotoran langsung dibuang ke sungai dan jika meluap,
Jadi perhitungan strategisnya untuk lolos seperti itu.
Tapi itu kalau PON emang harus ini domisili asli ya, nggak bisa kayak gitu ya? Iya.
Namun dari deteksi visual hasilnya juga nihil.
Sampai saat ini barang belum dikirim.
Ya, selain tempe dan tahu, ubi jadi salah satu yang laris manis diborong pembeli.
Kemudian namun dari Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco mengatakan bahwa pro kontra ini memang sudah biasa dan nanti akan bisa diakomodir dalam fit and proper test.
Kemudian mengukur dan nanti dituangkan dalam laporan masing-masing.
Anagata berhasil menjadi juara pertama Shell Eco Marathon 2022 di kelas Purwarupa.
Udah pasti mengurangi resiko cedera.
Terus nunggu acara dimulai.
Nah, terkait dengan persiapannya memang untuk sirkuit sendiri bisa dikatakan.
Nah, kalau case-nya si kucingnya lagi sakit.
Jadi memang kita melihat pembinaan usia muda bagaimanapun juga kan mereka ini bekas Rusia, bekas Uni Soviet gitu.
Ada 90 negara di seluruh dunia pakai Sinovac.
Untuk setiap aktivitas operasionalnya.
Keluarga Pamungkas Sofyan mengelola toko kue legendaris ini. Pamungkas merupakan
Banyak warga Australia yang mencari bantuan.
Artinya WNI yang bekerja atau menetap di sana sudah mencoblos dan mendapatkan pengawasan.
Nah, ini berarti selama puasa buka dari jam berapa sampai jam berapa, Bang? Ini mungkin kita penasaran nih, mungkin ada nanti yang mau sahur atau buka puasa di sini.
Terima kasih sekali, Mbak Melody.
Untuk masa sekarang nggak begitu jauh sih, karena paling juga sekitar 20 atau 30% lah peningkatan dengan hari biasa.
Dan itu pasti berpengaruh ya terhadap sektor likuiditas dan perbankan di Indonesia.